Banjir akibat luapan Sungai Citarum yang melanda tiga kecamatan di Kabupaten Bandung.
Selasa pagi masih merendam ribuan rumah warga dengan ketinggian sekitar 1 meter.
BPBD Kabupaten Bandung juga menyiapkan tempat pengungsian darurat di dekat lokasi banjir.
Untuk digunakan jika suatu waktu banjir kembali bertambah tinggi.
Beginilah hasil pemantauan udara menggunakan drone yang menampilkan situasi banjir.
Di Kecamatan Baleendah, Kabupaten Bandung, Selasa pagi.
Seperti tahun-tahun sebelumnya, banjir yang terjadi di Kabupaten Bandung.
Merendam ribuan permukiman warga di tiga kecamatan.
Yaitu Kecamatan Baleendah, Dayeuhkolot, dan Bojongsoang dengan ketinggian 50 hingga 200 cm.
Banjir terparah terjadi di Kelurahan Andir Dayeuhkolot.
Tepatnya di Kampung Bojong Asih serta di Desa Bojong Soang.
Warga terpaksa menggunakan perahu untuk beraktivitas di luar kampung.
Menurut Kepala Pelaksana Harian Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Bandung, Ahmad Johara,
Guna mengevakuasi warga,
Pihaknya telah menyiapkan tempat pengungsian di 3 kecamatan.
Yaitu Gedung Inkanas Baleendah, Gedung Pengungsian Dasa Dayeuhkolot,
Serta Gedung Tanggo Bojongsoang.
Tak tertutup kemungkinan pihaknya juga akan menambah lokasi pengungsian darurat.
Untuk digunakan apabila banjir kembali meninggi.
Jadi ini kalau cuaca masih seperti ini, kemudian turun hujan lagi.
Ya, kita bersiap-siap untuk mencari lokasi lain untuk tempat pengungsian.
Baik itu gor-gor di desa atau di kelurahan.
Banjir akibat luapan Sungai Citarum yang merendam 3 kecamatan di Kabupaten Bandung.
Sudah terjadi sejak Kamis pekan lalu.
Banjir dipicu oleh curah hujan yang tinggi selama sepekan terakhir.
Sedimentasi lumpur dan sampah di dasar sungai juga menjadi penyebab meluapnya sungai terpanjang di Jawa Barat ini.
Chandra Febriana, Bandung.
Untuk mengetahui perkembangan selengkapnya sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Rizka Rizlia di Dayeuhkolot, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Bagaimana kondisi banjir di tempat Anda melaporkan sekarang?
Dapat saya informasikan bahwa sampai Selasa sore ini kondisi banjir di kawasan Dayeuhkolot
Tepatnya di Kampung Bojong Asih sudah semakin surut.
Jika ketinggian tertinggi sebelumnya bisa ada di angka 170 cm.
Sekarang berada di angka 100 cm.
Dan sekarang di tempat saya melaporkan adalah di tempat pengungsian.
Di tempat pengungsian kantor desa Desa Dayeuhkolot.
Kecamatan Dayeuhkolot, Kabupaten Bandung.
Di sini terdapat 36 kepala keluarga dengan jumlah sekitar 125 jiwa.
Para warga yang memilih untuk mengungsi dikarenakan rumah mereka sudah terendam banjir sejak hari Kamis lalu.
Namun masih ada juga warga yang bertahan di rumahnya masing-masing karena memiliki lantai dua di rumahnya.
Dan selama di pengungsian ini sejak hari Kamis lalu,
Warga juga sudah mendapatkan bantuan berupa mie instan.
Serta beberapa selimut.
Namun warga juga masih berharap adanya bantuan seperti beras dan sembako lainnya untuk menopang hidup mereka di pengungsian.
Mereka memilih untuk mengungsi karena memang di sini fasilitasnya cukup baik.
Ada air juga, ada bisa tempat sholat juga begitu, Eva.
Baik, tadi Anda mengatakan ada beberapa warga yang masih tinggal atau tetap berada di rumah mereka.
Meskipun kondisi saat ini masih banjir.
Apabila kemudian ada banjir susulan atau ketinggian air kembali bertambah,
Apakah sudah ada antisipasi dari BPBD?
Bagaimana tanggapan dari BPBD mengantisipasi banjir susulan ini?
Iya, betul sekali Eva, kemungkinan air naik lagi memang sangat mungkin begitu.
Karena memang pengakuan dari warga juga banjir di kawasan Bojong Asih ini pasang surut.
Jika memang dari pagi hari sampai siang hari biasanya banjir mulai turun.
Namun saat sore hari menuju malam hari.
Biasanya intensitas hujan.
Mulai tinggi begitu.
Informasi yang saya dapatkan dari BMKG pun bahwa memang selama bulan November.
Intensitas hujan itu memang akan selalu tinggi.
Selain itu juga di Kabupaten Bandung ini terdapat peringatan dini juga dari pihak BMKG.
Bahwa akan ada hujan lebat dengan petir.
Dan selain itu, warga juga yang bertahan juga diharapkan memang untuk bisa mengungsi.
Karena memang alasan faktor kesehatan.
Begitu himbauan dari kantor Desa Dayeuhkolot.
Antisipasi sendiri dari BPBD.
BPBD mengatakan bahwa akan memperluas pengungsian ke beberapa titik.
Yaitu ke kelurahan-kelurahan yang terdekat dengan lokasi banjir.
Selain itu BPBD juga mengerahkan sekitar 76 personelnya.
Untuk nanti disiagakan atau disebar ke 3 titik kecamatan.
Yang memang sekarang sedang mengalami banjir.
Yaitu di Desa Dayakolot, Bojong Soang, dan Bale Endah. Selain itu
Juga menyiagakan perahu karet dan juga alat angkut.
Di lokasi-lokasi yang dekat dengan banjir sebagai alat transportasi.
Para warga untuk berangkat ke sekolah dan juga berangkat kerja.
Ya, Rizka Rizlia, tadi Anda mengatakan bahwa ada potensi banjir akan kembali bertambah tinggi.
Atau besar potensi banjir itu akan kembali bertambah tinggi.
Kalau kemudian dihubungkan dengan kondisi saat ini, bagaimana cuaca di sana saat ini?
cuaca yang bisa saya laporkan adalah
Cuaca yang bisa saya laporkan pada sore ini yaitu sangat mendung.
Dan sudah ada mulai kilat-kilat serta petir, berbeda dengan siang hari tadi.
Yang cuacanya cukup cerah dan panas begitu, dan info dari BMKG pun.
Memang prediksinya akan terjadi hujan lebat dengan petir begitu, Eva.
Baik, Lariska Rislia melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat. Terima kasih.